Seorang emak-emak terekam mengendarai sepeda motor melawan arus di ruas jalan raya di Malang, Jawa Timur.
Tidak hanya itu, emak-emak tersebut juga membawa serta anak dalam boncengannya dan tidak memakai helm.
Aksi yang tidak patut ditiru dan membahayakan pengendara lain terjadi di Jalan Ahmad Yani.
Kecamatan Blimbing, Kota Malang.
Emak-emak ini mengendarai motor sambil menggendong anak tanpa mengenakan helm.
Polisi sudah melakukan penyelidikan terkait identitas pengendara.
Selain memeriksa CCTV, petugas juga sudah menanyai warga sekitar lokasi.